Setelah tsunami menerjang Selat Sunda, proses pembersihan puing bangunan di wilayah pesisir Lampung Selatan telah mencapai 90%.
Dengan bantuan alat berat dan penutupan jalur lalu lintas, ditargetkan proses pembersihan dapat selesai hingga masa tanggap darurat berakhir.
Proses pembersihan di wilayah pesisir Lampung berfokus pada empat zona.
Empat zona ini berada di Pantai Canti, Pantai Wartawan, Waimuli, dan Kunjir.
Proses pembersihan kini sudah hampir rampung dengan menggunakan 76 alat berat.
Upaya pembersihan kini juga berjalan lebih cepat setelah dilakukan rekayasa lalu lintas di wilayah Kalianda.
Dengan cara buka tutup jalan, tidak ada kendaraan yang bisa memasuki area pesisir dalam waktu yang telah ditentukan.
Hari pertama kita bisa buka akses baru dari pintu gerbang Muli yang PGRI itu sampai dengan depan Indomaret.
Itu hari pertama. Kemudian hari kedua kita bisa nembus sampai ke Kunjir, udah terbuka akses.
Tapi material kita geser ke kiri kanan.
Sehingga pembersihan ini kita mulai di hari ketiga sampai dengan hari sekarang.
Nah, sampai sekarang armada kekuatan kita untuk pembersihan ini ada eksavator total 23.
Dump truck 46, loader ini 5, dozer 2, sehingga totalnya 76 alat yang kerja di sini selama 5 hari terakhir.
Dan juga kita.
2 hari yang lalu, atau 3 hari yang lalu tepatnya itu, kita baru mendapat tempat persis disposal yang diizinkan oleh pemerintah daerah.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Vinanda Rahma Maulida di Desa Waimuli, Lampung Selatan.
Vinanda, selamat siang.
Tadi diinformasikan penyisiran pembersihan puing-puing sudah mencapai sekitar 90%.
Alat berat juga cukup banyak sudah dikerahkan ke lokasi.
Kemudian apakah ada ditemui kendala berarti dalam proses pembersihan puing-puing ini?
Selamat siang Elvira dan juga pemirsa.
Saat ini memang saya tengah berada di salah satu lokasi yang terdampak cukup parah saat tsunami melanda pada 22 Desember lalu.
Tepatnya di Waimuli, Lampung Selatan.
Dan memang terkait dengan kendala ini masih cukup tidak ada kendala.
Di mana pembersihan memang sejak dilakukan pagi tadi ini masih cukup kondusif dan juga untuk puing-puing sendiri.
Ini sudah mulai terkumpul.
Dan bisa terlihat di sisi kiri saya di sini memang sedang ada pengerjaan untuk pembersihan puing-puing.
Yang tadinya di sini banyak sekali ada beberapa rumah yang masih kokoh dan sekarang sudah dirubuhkan.
Dan saat ini memang masih terus berjalan hingga sore hari nanti.
Dan terkait dengan pembersihan hari ini memang ada sekitar 76 alat berat yang diperuntukkan, yang dibantukan untuk ke sini.

Di mana Waimuli dan Kunjir ini merupakan salah satu daerah yang terdampak cukup parah.
Sedangkan dari pantauan kami tadi di sepanjang pesisir pantai di Pantai Canti dan juga Pantai Wartawan.
Dan di sisi kanan saya memang saat ini.
Sudah terlihat hamparan di mana saat ini puing-puing sudah banyak yang dirubuhkan.
Sehingga akan mempermudah untuk proses selanjutnya.
Dan hingga sore hari ini memang untuk proses evakuasi sendiri.
Untuk proses pembersihan ini rencananya sebentar lagi akan segera berlangsung, segera selesai pada sore hari nanti.
Dikarenakan memang untuk target sendiri ini akan selesai pada tanggal 5 Januari nanti.
Di mana tanggal 5 Januari ini merupakan masa akhir tanggap darurat bencana.
Dan sengaja dilakukan untuk pembersihan ini sendiri memang ditargetkan selesai tanggal 5.
Dikarenakan nantinya dalam waktu dekat ini memang akan kehadiran langsung Bapak Presiden Joko Widodo ke wilayah Lampung untuk meninjau beberapa titik yang ada di sini.
Dan pembersihan ini memang cukup cepat, bisa dikatakan cukup cepat dibersihkan.

Arah Kalianda menuju ke Welamu hingga ke wilayah Kunjir.
Sehingga ini pun mempercepat proses pembersihan dan juga evakuasi yang ada di sini.
Untuk kendala-kendala lainnya seperti memang ada beberapa warga yang turun kembali ke lingkungan rumahnya untuk mengamankan beberapa barang berharga.
Sehingga ada beberapa rumah yang memang tidak dirobohkan karena warga meminta untuk memberikan waktu untuk mereka mencari beberapa puing-puing sisa-sisa surat-surat berharga yang ada di rumah mereka.
Elvira.
Targetnya usai pembersihan apa kemudian? Ke mana warga akan direlokasi?
Terkait dengan relokasi, memang kami juga sudah membahas ini, sudah berdiskusi dengan pihak pejabat terkait.
Namun dari proses awal memang saat ini masih dalam proses masa tanggap darurat bencana hingga tanggal 5 Januari nanti.
Dan untuk tahap selanjutnya sebelum mencapai tahap relokasi ini akan ada masa transisi.
Di mana akan ditentukan.
Apakah setelah masa tanggap darurat ini selesai, apakah akan dilanjutkan kembali atau akan berakhir dan menuju masa transisi.
Dan untuk masa transisi sendiri nantinya akan ada pembahasan mengenai hunian sementara untuk para pengungsi yang ada di sini.
Untuk para warga yang rumahnya memang terdampak.
Namun hingga saat ini proses tersebut masih belum dilakukan karena mengingat untuk proses pembersihan sendiri ini masih berlangsung.
Sehingga para petinggi setempat ini juga masih berdiskusi untuk melanjutkan bagaimana nanti rumah transisi.
Dan juga untuk relokasi ke depannya seperti apa.
Namun bisa kami sampaikan juga memang update terakhir hingga sore hari ini untuk jumlah korban meninggal dunia ini bertambah satu orang dari yang sebelumnya 117 orang.
Di mana sekarang mencapai 118 orang.
Namun ini penambahan satu orang ini berasal dari RSUD Bob Bazar, bukan berasal dari pencarian 8 orang yang hilang, karena hingga saat ini pun 8 orang ini masih terus dalam proses pencarian oleh tim SAR.
Baik, Vinanda Rahmaulida langsung dari Lampung Selatan. Terima kasih informasi Anda siang ini.